Lima organisasi profesi medis dan kesehatan baik dokter, perawat, hingga bidan hari ini kembali menggelar aksi Damai Jilid 2 untuk menolak pembahasan RUU Kesehatan Omnibus Law.
Sebelumnya pada bulan Mei, aksi protes ini telah dilakukan lantaran pembahasan RUU Kesehatan dinilai tidak transparan dan minim partisipasi publik.
Untuk membahas hal ini lebih dalam, kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan juru bicara Ikatan Dokter Indonesia, Dr. Beni Satria.
Dan juga Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, Melki Lakalena. Selamat siang, Bapak-Bapak.
Untuk pertama saya akan ke IDI dulu nih dengan Dr. Beni. Setelah aksi pada 8 Mei lalu, mengapa sampai aksi damai jilid 2 hari ini ada?
Pak, apakah aspirasi dari aksi damai pada bulan Mei lalu tidak mendapatkan tanggapan atau seperti apa?
Ya, tentu aksi kita hari ini.
Karena memang aksi kita pertama di tanggal 8 Mei 2023 sepertinya juga tidak mendapatkan apa yang kita inginkan, bahwa pembahasan itu masih tetap dilakukan tanpa melibatkan.
Sampai hari ini Undang-Undang 29 2004, 36 2014 tentang tenaga kesehatan, termasuk juga 38 2014 tentang keperawatan, itu masih existing dan masih berlaku.
Artinya organisasi profesi resmi yang belum dicabut dan dinyatakan tidak berlaku itu masih ID, PDGI, PPID, dan IAI.
Kita sama sekali tidak dilibatkan secara intens membahas substansi.
Substansi isi pasal.
Sehingga kita perlu kemudian melakukan aksi lanjutan hari ini, Mbak.
Baik, lalu poin apa saja Dr. Benny yang menjadi sorotan yang kemudian menimbulkan pro kontra?
Ya, seperti aksi kita sebelumnya bahwa kita menginginkan transparansi sesuai dengan Undang-Undang 13.
Bahwa selain public hearing, kami sangat berterima kasih Kementerian Kesehatan, walaupun ini adalah hak inisiatif DPR.
Tetapi Kementerian Kesehatan kemudian melakukan public hearing.
Dan ingat, hak kita bukan hanya public hearing.
Tetapi adalah untuk dipertimbangkan pendapat kita.
Termasuk juga untuk mendapatkan penjelasan atas pertimbangan pendapat kita yang seandainya itu diterima atau tidak diterima.
Nah, proses transplantasi ini yang kita inginkan, karena sampai hari ini apakah ada perubahan ataukah tetap dengan isi substansi yang lama.
Atau memang seperti apa yang sampai ini kita tidak mendapatkan penjelasan baik dari situs dpr.go.id ataupun dari pihak-pihak yang lain.
Baik, Pak Melki.
Adakah tanggapan DPR terkait hal ini? Benarkah bahwa pembahasan ini tidak transparan seperti itu, Pak?
Pak Melki, kami tidak mendapatkan.
Sudah dengar?
Ya, kami sudah bisa mendengar sekarang suara Bapak.
Pak Melki, kami ulangi kembali.
Apakah tanggapan DPR terkait hal ini?
Ya, pertama sejak pembahasan di Badan Legislasi itu seluruh pihak sudah diundang untuk memberikan masukan terhadap materi UU Kesehatan ini.
Jadi pembahasan awal itu atau penyusunan awal itu kan dibuat di Badan Legislasi. Pak Melki.
Kemudian setelah dari badan legislasi itu selesai, setelah melibatkan berbagai pihak, termasuk juga dari teman-teman dari OP.
Pemerintah juga diundang, Pemda diundang, semua asosiasi.
Kesehatan diundang, para LSM ataupun para aktivis di bidang kesehatan juga diundang.
Intinya adalah setelah selesai dari penyusunan di Baleg, kemudian dibawa ke paripurna, lalu diputuskan untuk dibahas di Komisi 9.
Nah, waktu dibahas di Komisi 9 juga itu, kami juga sejak awal, walaupun tidak harus lagi melakukan.
Karena sudah pernah dibuat di Baleg, kami dengan sengaja untuk Komisi 9 itu mengundang semua pihak lagi.
Saya hitung itu ada 40 lebih institusi yang kami undang, termasuk juga teman-teman OP.
Untuk mendengarkan masukan terkait dengan baik penyusunan awal oleh DPR RI maupun juga dim pemerintah yang sudah disiapkan.
Tentu masukan dari teman-teman semua ini kita jadikan sebagai bahan untuk kami bahas dengan teman-teman di pemerintah.
Dalam pembahasan dengan pemerintah juga, walaupun sementara berjalan pembahasan, kami juga masih sempat lagi melaksanakan lagi konsultasi publik kedua.
Dan mengundang lagi ada belasan organisasi yang termasuk juga teman-teman dari OP yang hadir.
Jadi dari OP yang hari ini turun di lapangan ada 5 organisasi tersebut.
ID, IAI, dan teman-teman yang lain ini.
Sudah dua kali diterima oleh Komisi 9 secara resmi.
Melalui konsultasi publik yang melibatkan berbagai pihak.
Termasuk juga yang secara informal.
Saya pernah menerima juga teman-teman dari pengurus asosiasi ya.
Pengurus asosiasi dari berbagai organisasi yang tadi demo ini.
Juga sebagian sudah pernah ketemu kami di ruangan.
Juga dengan teman-teman pimpinan komisi.
Ataupun dari pimpinan fraksi yang lain ataupun anggota panja.
Jadi sebenarnya secara resmi sudah, informal sudah.
Dan bukan cuma OP ya.
Kami menerima juga petani tembakau.
Misalnya juga sedih bagaimana dengan nasib mereka punya pekerjaan.
Kami juga menerima teman-teman dari asosiasi.
Rumah sakit.
Dari teman-teman Pemda.
Dari berbagai pihak lah yang kita terima untuk memberikan masukan.
Sehingga sampai dengan hari ini pun pembahasan RUU lagi berjalan saat ini.
Kami lagi juga membahas RUU Kesehatan.
Tetap juga masih ada berbagai pihak yang boleh datang menyampaikan masukan.
Dan juga boleh untuk mendiskusikan berbagai progres pada saat pembahasan ini.
Dengan kami di lapangan.
Jadi sebenarnya kami terbuka.
Baik secara kelembagaan.
Baik per fraksi maupun per anggota panja.
Dan itu yang kami sampaikan kepada.
Seluruh pihak yang kami undang ke Senayan bahwa.
Jangan cuma maksimalkan forum formal.
Tapi informal juga silakan dekati anggota panja.
Yang juga semua bisa diakses.
Dan selama ini juga tidak ada kendala dalam soal komunikasi kami.
dengan semua pihak
Termasuk dengan teman-teman OPI sebenarnya.
Baik, Pak Melki sebutkan ada 40 institusi.
Kemudian belasan organisasi sudah dilibatkan.
Tapi tadi Pak Benny mengatakan tidak ada transparan.
Dan ini sepertinya salahnya di mana Pak Beni?
Tidak menerima undangan itu atau seperti apa?
Ya, seperti yang kami sampaikan tadi.
Sampai hari ini kita berdiskusi.
Organisasi profesi yang ada saat ini.
yang masih diakui di undang undang dua ribu dua puluh satu
Ini adalah satu profesi yang resmi.
Sementara OP yang dimaksud.
Atau LSM yang dimaksud adalah
Tidak jelas legal standingnya seperti apa.
Tentu kami yang lebih memiliki kewenangan.
Karena undang-undang masih mengakui sampai saat ini.
Organisasi profesi dokter adalah IDI.
Untuk dokter gigi adalah PDGI.
Dan apoteker ada IAI.
Bukan kemudian mengundang oknum-oknum.
atau mungkin kompetensi
Pengurus yang mungkin tidak memiliki legal standing yang jelas.
Nah, ini yang kemudian kami kecewakan.
Karena beberapa masukan yang kami sampaikan tadi.
Termasuk isu-isu tentang bagaimana.
Perlindungan data pasien secara genome sequencing.
Termasuk juga bagaimana peran pemerintah.
Di dalam menyediakan fasilitas pelayanan kesehatan.
Bukan akses fasilitas pelayanan kesehatan.
Tentu penambahan akses akan menjadi sangat kontroversial.
Dengan penyediaan fasilitas pelayanan kesehatan.
Seperti contoh, saat ini kita punya 3.080 rumah sakit di Indonesia.
Peran pemerintah di sini yang harusnya dimaksimalkan.
Termasuk tidak mendapatkannya penjelasan.
Kenapa undang-undang existing saat ini?
Yaitu di Undang-Undang Praktek Kedokteran.
Termasuk juga di 9 undang-undang yang sudah mengatur.
Proses itu harus dinyatakan dicabut dan tidak berlaku.
Termasuk hilangnya dan usulan pemerintah di dalam BIM.
Yang itu kemudian dihilangkan.
Hak masyarakat atas anggaran kesehatan yang harus.
Itu jelas secara tegas disebutkan.
Harus memberikan kepastian hukum kepada penerima.
Fasilitas pelayanan kesehatan.
Dalam hal ini kami belum mendapatkan penjelasan.
Kenapa itu harus dihapuskan dan dinyatakan tidak berlaku?
Termasuk juga dengan bagaimana dengan standar profesi.
Yang nanti akan sangat banyak dimultibarkan.
Artinya belum ada kepastian.
Pemberian terhadap satu organisasi profesi yang disebutkan.
Jadi ini yang kemudian kami pertanyakan.
Dan ini yang kami perjuangkan.
Bagaimana kepastian terhadap penerima.
Fasilitas pelayanan kesehatan.
Atas pelayanan dokter dan dokter gigi tenaga kesehatan.
Yang mungkin tidak memiliki etik dan moral yang tinggi.
Tidak memiliki kompetensi.
Atau yang dilakukan itu tidak memiliki evidence base yang benar.
Ini yang ingin kami diskusikan sebenarnya, Mbak.
Artinya Anda juga ingin menegaskan bahwa
Dari sekian banyak organisasi yang dilibatkan.
Idi tidak termasuk di dalamnya ya Pak ya?
Baik, tanggapannya Pak Melki.
Nah, ini yang saya kira masih harus diluruskan.
Ini diundang sejak dari penyusunan di Baleg.
Public dengan pemerintah diundang.
Di Komisi 9 sendiri resmi sudah dua kali ya.
Resmi sudah dua kali IDI diundang.
Bahkan ID-ID daerah pun juga ke tempat kami, kami terima.
Bahkan orang per orang pun sebagai dokter pribadi pun juga kami terima.
Jadi sebenarnya ruang komunikasi semacam ini sangat terbuka.
Substansi yang dibahas itu sebenarnya bisa muncul dari mana saja.
Dan ini era sudah.
Ya, sebenarnya sudah dibahas juga di Komisi 9 sebenarnya.
Jadi setiap orang bisa memberikan masukan.
Tentu tetap kita menghormati teman-teman dari organisasi profesi sebagai yang resmi hari ini.
Dengan juga tetap tidak akan kita mengurangi hak dari setiap orang juga untuk memberikan pendapat.
Sehingga terkait substansi yang dibahas ini.
Seluruh pihak boleh memberikan masukan untuk perbaikan pelayanan kesehatan di negeri ini.
Yang kedua juga terkait dengan substansi yang disampaikan.
kami pastikan bahwa liberalisasi politik liberalisasi kesehatan tidak terjadi

Kami pastikan bahwa kriminalisasi yang disampaikan tadi.
Itu juga kami jaga dengan baik agar teman-teman nakes ini.
Teman-teman tenaga medis ini, para dokter juga itu.
Benar seperti tadi Pak Didian sampaikan.
Sejak di pendidikan sampai dengan ketika dia bekerja.
Itu juga dilindungi dengan semaksimal mungkin.
Bahkan kami juga meminta penyesuaian dari beberapa catatan dari kepolisian.
Sama teman-teman dari kejaksaan agar untuk tenaga medis sama tenaga kesehatan juga itu.
Diperlakukan dengan imunitas terbatas.
Itu bisa saya sampaikan terbuka di sini ya.
Kami meminta kepada teman-teman dari Mabes Polri dan juga Kejaksaan untuk juga kita
Majelis etik dan majelis disiplin di internal masing-masing organisasi kesehatan kita ya.
Termasuk juga misalnya memastikan bahwa pelayanan publik bagi tenaga kesehatan kita untuk aspek kesehatan ini berjalan.
Baik itu penyediaan sarana kesehatan, akses seterusnya itu juga dipastikan juga itu kita buka dengan baik.
Jadi sebenarnya saya juga cenderung merasa sayang sekali kenapa framing yang berkembang di luar ini.
Yang disampaikan oleh teman-teman di luar di demonstrasi ini sebenarnya.
Hal yang juga kita bahas di dalam sendiri juga menjawab yang juga sementara dibahas di luar.
Yang sebenarnya kalau teman-teman juga mengikuti dengan baik, rajin berdiskusi dengan teman-teman panja, sebenarnya.
Yang disampaikan di luar itu sudah dibahas dan diputuskan untuk kita laksanakan antara pemerintah.
DPR RI. Jadi semua yang tadi disampaikan tadi itu saya pastikan semua sudah dibahas dan diputuskan.
Untuk menjadi bagian dari undang-undang kesehatan ini.
Baik, Pak Melki menegaskan bahwa memang IDI sampai ke daerah juga sudah dilibatkan.
Walaupun tadi Pak Benny mengatakan tidak pernah dilibatkan.
Lalu apakah nanti ke depannya ada rencana untuk membuka ruang diskusi dengan 5 organisasi?
Profesi dan juga Kemenkes terkait pembahasan RUU ini ke depannya, Pak Melki?
Setiap hari, sebenarnya setiap hari kan kami membuka diri.
Anggota panja ini kan bisa dikontak dan berkomunikasi dengan semua pimpinan OP yang ada.
Saya juga di WA sama Dr. Adib sebagai ketua umum ID juga biasa aja komunikasi kami.
Sama dokter Sami juga biasanya. Jadi saya kadang-kadang bingung karena yang disampaikan di luar itu.
Seolah-olah kayak macet komunikasi. Saya pun juga bisa komunikasi dengan semua teman-teman.
Ketua Umum OP itu dengan mudah. Semua ketua umum OP yang demo hari ini itu kami sama-sama dulu.
Terjun ketika COVID bareng-bareng gitu. Yang saya bingung justru ketika pembahasan undang-undang ini.
Kenapa kok komunikasinya jadi macet gitu. Saya terus terang rasa sayang aja karena handphone saya bisa diakses.
Handphone semua pimpinan komisi bisa diakses, handphone semua.
Ketua Poksi dan Panja bisa diakses. Semua teman-teman pimpinan OKP ini, apa OP ini dulu kami sama-sama.
Urusan COVID itu bareng-bareng. Jadi saya tuh sayang sekali kenapa justru kayak pembahasan kayak begini.
Kenapa komunikasi kita normal-normal aja, kenapa dibilang sulit? Itu yang kami terus terang sayangkan.
Karena daripada demo di luar sana kan bisa datang tiap hari, bila perlu datang tiap hari ketemu.
Komisi 9 untuk bisa menyampaikan gagasan-gagasan. Kan kami terbuka diri. Ini saya aja baru terima.
Ada orang datang menyampaikan aspirasinya. Barusan selesai, baru kemudian saya bisa gabung di acara TV ini. Jadi
Semua orang bisa datang ke sini, ketemu kami dan memberikan aspirasi tanpa kecuali.
Mau dari OP ataupun dari anggota dari mana saja yang punya masukan yang bagus akan kami terima.
Jadi bagi kami prinsipnya adalah dari mana saja orangnya, siapa saja orangnya, yang penting dia punya.
Concern dan punya ide yang baik tentang undang-undang ini, kami akan terima dan akan kami bahas.
Dan pemerintah kami putuskan bersama, tanpa kecuali.
Tanggapannya, Pak Beni. Baik.
Baik, terima kasih Pak Melki. Jadi sebenarnya yang kami kritisi adalah bukan komunikasi dengan anggota.
Dewan, karena kami juga melakukan komunikasi dengan pemerintah, Kementerian Hukum dan HAM.
Termasuk juga kepada Menko Polhukam, termasuk juga beberapa teman-teman di Komisi 9, termasuk Pak Melki sendiri.
Benar. Jadi bukan persoalan komunikasi yang kami persoalkan dalam hal ini.
Tetapi adalah apa yang kita komunikasikan atau yang pernah kami sampaikan, termasuk juga ke beberapa.
Pemerintah dan anggota komisi yang lain, apakah semua masukan itu, saran itu, pertimbangan itu.
Benar-benar sudah dipertimbangkan. Hanya ini. Kemudian itu yang tidak mendapatkan penjelasan.
Dan konfirmasi apa pun.
Dan ini yang kami nantikan bersama-sama. Apakah memang ada perubahan atau tetap dengan substansi yang ada?
Atau memang ada penambahan pasal atau ada pengurangan pasal atau perubahan atas pasal-pasal yang saat ini.
Mungkin berubah atau mungkin sudah akan disahkan karena kami banyak mendengar informasi baik dari internal.
Bahwa akan segera disahkannya rancangan undang-undang ini dengan mencabut 9 undang-undang.
Merevisi 13 undang-undang. Bukan persoalan komunikasi, tetapi adalah apa yang kita komunikasikan tadi.
Benar-benar itu sudah diakomodasi.
Termasuk juga sudah diterima dan kami terima kasih kalau memang itu semuanya sudah dimasukkan di dalam draft RUU ini.
Mungkin demikian, Mbak.
Ya, baik. Ini berarti dari IDI sendiri? Ya, jadi begini,
Yang perlu kami luruskan begini, tidak ada satupun pihak yang ketika menyampaikan gagasan dia itu akan otomatis diterima.
DPR RI saja juga itu bahan kami yang sudah melibatkan sekian fraksi juga itu, pemerintah pun bisa.
demikian pula sebaliknya gitu
jadi sebenarnya kekuatan dari aspirasi dan gagasan dia itu itu semakin banyak jadi kalau kita bisa menaruh keguguran ini itu merupakan kekuatan yang jauh lebih besar
Dari aspirasi dan gagasan yang disampaikan itu akan sangat menentukan muatan-muatan itu bisa masuk dalam undang-undang ini.
Itu yang tadi saya sampaikan tadi bahwa apabila memang teman-teman dari OP dan siapa saja lah yang ingin punya pikiran terbaik perbaikan pelayanan kesehatan di negeri ini ya.
Karena kita bisa berbicara dalam berbagai aspek ya.
Jadi apabila kita memang akan punya spirit yang sama, mestinya tetap datang saja kepada Komisi 9 ataupun kepada pemerintah.
Diskusikan tentang bahan ini dan kami pastikan bahwa semua yang akan ditanyakan itu bisa kita diskusikan dengan terbuka dan apa adanya.
Baik, Pak Amir.
Karena begini ya.
Karena begini, karena begini.
Pembahasan ini masih dinamis dan belum final, sehingga nanti perkembangan-perkembangan itu akan bisa diperoleh apabila kita rajin komunikasi untuk datang ke sini.
Kita diskusikan dengan teman-teman Panja dan dengan pemerintah.
Pak Melki, aksi yang dilakukan hari ini dari pihak lima organisasi ini adalah kapan pengesahannya begitu ya?
Apakah DPR sudah punya timeline waktu kapan pengesahan RUU tentang kesehatan ini?
Yang pasti kami tidak mempunyai batas waktu.
Kami bahas sesuai dengan perkembangan pembahasan yang ada, bisa bulan Juni, bisa bulan Juli, tergantung pada materi pembahasan yang kami bahas ini.
Jadi pokoknya materi pembahasannya kalau sudah selesai.
berarti kita bisa mengambilnya
Segera.
Kalau masih ada pembahasan lagi tambahan bisa mungkin putus mungkin bulan Juli gitu.
Tapi bisa juga bulan ini, bisa bulan Juli.
Apakah akan disahkan pada Kamis 8 Juni besok, Pak Melki?
Nah, tinggal tanyakan pada yang memberikan catatan tersebut.
Kalau saya lihat sih kayaknya nggak mungkin Kamis deh.
Pembahasannya masih berjalan.
Tidak mungkin Kamis.
Ya, karena pembahasan masih berjalan.
Besok masih dibahas lagi, mungkin lusa masih bahas lagi.
Kamis mungkin kami masih bahas lagi.
Jadi rasanya Kamis ini nggak mungkin lah.
Waktunya masih nggak keburu.
Baik, Pak Meki.
Saya ke Pak Beni.
Benarkah akan ada aksi stop pelayanan jika RUU Kesehatan dilanjutkan, Pak Beni?
Itu masih menjadi diskusi internal kita ya.
Tapi kembali lagi kami sangat berterima kasih.
Kami memang memahami bahwa apa yang kami sampaikan.
Baik itu diterima atau tidak diterima.
Yang kami inginkan adalah penjelasan atas tadi beberapa saran.
Pertimbangan yang sudah kami lakukan.
Karena kami yang memberikan pelayanan kesehatan langsung di lapangan.
Perbaikan atas pelayanan kesehatan.
Termasuk juga kewajiban pemerintah tadi.
kewajiban pemerintah negara sudah mengatur di dalam undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima seribu sembilan ratus dua puluh delapan
28 adalah negara bertanggung jawab untuk menyediakan fasilitas pelayanan kesehatan.
Dan fasilitas pelayanan umum yang layak.
Bukan menyediakan akses.
Ini yang substansi-substansi yang seharusnya memang perlu berhati-hati.
Dan tidak perlu tergesa-gesa untuk membahas hal ini.
Karena kami menilainya tidak ada urgenitas dalam hal ini.
Termasuk juga amanah undang-undang yang saat ini existing.
Tegas memberi kepada Menteri Kesehatan untuk merevisi dan mengeluarkan peraturan-peraturannya.
Kembali lagi semangat kita adalah untuk perbaikan pemberian hak pelayanan kesehatan.
Jangan sampai masyarakat itu mendapatkan pelayanan kesehatan yang tidak standar.
Yang tidak bermutu.
Tentu pembinaan pengawasan tidak hanya peran pemerintah dalam hal ini.
Tetapi organisasi profesi juga memiliki peran di dalam melakukan pembinaan pengawasan.
Dan itu seharusnya disebutkan secara tegas di dalam undang-undang.
Ya, yang terakhir Pak Beni.
Apakah permintaan dari lima organisasi ini sudah final?
Stop pembahasan RUU Kesehatan atau seperti apa?
Masih bisa di bargain.
Kita sudah final, terima kasih.
Bang, saya di lantai 2 lagi turun. Abang di mana, Bang?
Pak Beni?
Kita sudah Oke, Bang.
Turun, Bang. Depan.
Baik. Depannya reception.
Oke Bang, oke Bang.
Pak Melki, Anda masih bersama kami?
Baik, baik, baik, Mbak.
Jadi kalau menurut saya begini.
Terkait dengan soal aspirasi itu jangan dipadankan dengan demo teman-teman ataupun mogok seperti itu.
Kami ini kan juga dulu aktivis ya.
Jadi kayak begini itu menurut saya gini.
Aspirasi ini kan kecuali kami ini kan bersifat menahan atau menutup diri ataupun ingin menutup diri ada semacam itu.
Daripada teman-teman demo, dan itu juga menimbulkan pro kontra lagi di lapangan.
Menurut saya lebih baik teman-teman mengutus.
Perwakilan ke Panja ngobrol di sini.
Daripada kemudian kan intinya kan mau kepingin ini masuk dalam RUU kesehatan kan.
Jadi kirim aja delegasi ke Komisi 9 ke Panja.
Kami pasti akan menyiapkan diri untuk kita terima lagi terbatas misalnya.
Daripada teman-teman demo dan malah membuat akhirnya image tenaga kesehatan dan tenaga medis yang diwakili oleh teman-teman OP jadinya kurang bagus di lapangan ini.
Saya kan mantan pendemo juga ini.
Jadi saya mau menghindarkan bahwa daripada teman-teman saya ini, adik-adik saya yang bagus-bagus ini membuat energi yang keliru di lapangan.
Lebih baik ketemu Komisi 9.
Dan panja pemerintah kita diskusi mana-mana lagi yang masih kurang.
Karena tadi yang disampaikan tadi itu rasanya sudah kita masukkan semua di RUU Kesehatan deh.
Daripada kan demo di luar ternyata sudah kita masukkan, kan sayang nih.
Yang di demo apa, ternyata sudah dimasukkan. Kan sayang, jadinya buang energi.
Lebih baik utus delegasi ke Komisi 9 dan pemerintah, kita diskusikan.
Dan tidak perlu pakai acara ancam-ancam mogok lagi.
Jadi malah jadi jelek image dari tenaga kesehatan karena kita membuat masyarakat rugi gitu.
Jadi tak perlu demo, nggak perlu lagi turun lapangan.
Menurut saya kirim aja delegasi ke
Rapat panja dan pemerintah ini.
Kemudian diskusikan apa-apa poin-poin lagi yang kira-kira masih kurang, kita bisa bahas dengan tenang.
Nggak usah perlu lagi demo dan mogok seperti itu.
Baik, terima kasih Pak Melki Lakalena, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI.
Dan juga ada juru bicara Ikatan Dokter Indonesia, Dr. Beni Satria, telah bergabung bersama kami.
Selamat malam Bapak-bapak.